Tidak mungkin semua proyek yang ribuan banyaknya itu tidak ada masalah, pasti satu dua ada masalah.
Ada masalah biasa dan proyek yang besar, tetapi kenapa terus kita kontrol di lapangan?
Mau dikontrol di lapangan aja masih ada masalah, apalagi tidak.
Ya, tidak mungkin semua proyek yang ribuan banyaknya itu tidak ada masalah, pasti satu.
Dua ada masalah biasa dan proyek yang besar, tetapi kenapa terus kita kontrol di
Lapangan, oh dikontrol di lapangan aja masih ada masalah, apalagi tidak. Kita ini hampir tiap
Hari loh ke lapangan ngecek, itu pun masih ada masalah, apalagi tidak.